Tiga orang calon haji asal Kabupaten Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.
Batal berangkat ke Tanah Suci karena sakit dan meninggal dunia.
Sebelumnya ketiganya dijadwalkan akan bertolak ke Tanah Suci Selasa malam nanti.
Tiga orang di antaranya dipastikan batal berangkat ke Tanah Suci.
Karena dua orang calon haji dalam kondisi sakit.
Dan satu orang meninggal dunia atas nama M. Yusuf.
Asal Kecamatan Unter Iwes, Kota Sumbawa Besar.
Jemaah calon haji asal Sumbawa rencananya akan diberangkatkan malam ini.
Pukul 20 WITA dan akan dilepas langsung oleh Bupati Sumbawa Husni Jibril.
Menuju asrama haji di Mataram.
Mereka akan terbang ke Jeddah melalui Bandara Internasional Lombok.
Pada Rabu pagi 25 Juli 2000.
18. Di pantai barat.
Awalnya kan 370. Tanggal kemarin ini.
Hari Senin kemarin itu ada penambahan dua orang.
Cadangan masuk.
Pak Jupriyadi bersama istrinya ada tambahan.
Jadi nggak ada yang batal berangkat, Pak?
Yang batal berangkat ada. Karena apa?
Ada yang meninggal satu orang.
Kemudian ada yang sakit.